Mau dipinta keterangan.
Saya takut ditahan lagi.
Daripada ditahan lagi.
Mending kabur aja.
Kamu jangan main-main sama alat negara.
Kamu dipanggil polisi.
Kamu harus berangkat.
Temenin atuh, Kang.
Saya ada urusan lain.
Firman Sahpitra itu.
Sudah saya anggap keluarga.
Dia dulu kerja ikut saya.
Dia sudah saya anggap keluarga.
Saya bantu-bantu ngurus terminal.
Ngurus pedagang-pedagang di jalan.
Tapi itu dulu.
Sekarang saya sudah pensiun.
Pak Muslihat bantu-bantu urus pasar.
Pedagang-pedagang di jalan juga?
Kenal Kang Bahar almarhum?
Saya dulu kerja buat Kang Bahar.
Sebelum dia pensiun.
Mudah-mudahan Kang Mus bisa ngeluarin Kang Pipit.
Firman Syafitra bisa kita bebaskan.
Sambil kita melakukan pencarian korban.
Dan apakah nantinya korban melakukan penuntutan atau tidak.
Tapi tetap ada syaratnya.
Firman Sahpitra tidak boleh melarikan diri atau keluar.
Dari kota ini. Yang kedua, tidak boleh melakukan perbuatannya atau.
Mengulangi perbuatannya.
Dan yang ketiga.
Wajib lapor diri seminggu sekali. Anda.
Siap menjamin.
aduh pakai batu
iya iya bagus buat aa kok
ser lawyer dir sini
maaf maksudnya terlalu suruh balik
jangan pakai dalam video
Kasih tahu dong, Bos.
Pipit yang kamu kirim ke kurungan dengan susah payah.
Dia keluar dengan sangat mudah.
Baru saya lengah sebentar, kamu udah dapat masalah.
Ini masih pagi, Murad. Jangan marah-marah.
Muslihat turun tangan.
Dia ke kantor polisi, urus Pipit.
Dia belum pensiun.
Kang Mus udah mulai kerja?
Saya baru datang, saya kesiangan.
Saya yang kebagian.
Kamu sudah nggak bisa balik lagi ke pasar.
Apa yang bisa kamu kerjain sekarang?
Saya mau beli ayam pelung dari Cianjur.
Yang suaranya khas, panjang dan merdu.
Saya nggak ada kontak, Bos.
Kamu sudah berhasil menghasut dia untuk bergabung dengan kita.
Tapi dia baru.
Coba kamu kontak dia.
Soal dendam kamu sama Gobang gimana?
Masa cuma mau dendam aja bingung?
Saya jadi nggak yakin harus dendam atau enggak.
Jangan sampai enggak dendamnya.
Saya pikir-pikir lagi deh.
Ya udah kalau gitu mah.
Kamu sudah 6 bulan di sini.
Tiga bulan belajar, 3 bulan kerja.
Apa masih betah?
Usahakan harus betah.
Kita ada perjanjian.
Kamu masih harus kerja di sini selama 6 bulan lagi.
Fokus saja pada pekerjaan.
Kamu harus semakin terlatih.
Semakin hebat, punya uang buat modal.
Kamu kan punya cita-cita.
Ingin punya usaha sendiri.
Sablon di Bandung udah terkenal.
Kita tidak akan kehilangan pelanggan.
Jangan mikirin yang tidak penting.
Jangan buang-buang waktu untuk ngurusin yang tidak penting.
Hari ini kamu yang narik iuran.
Mau nengok si Taslim.
Jangan bercanda kamu.
Kamu jangan marah marah terus.
Gak usah ikut campur urusan orang lain.
Gak usah mikirin orang lain.
Yang kamu maksud orang lain siapa?
Semua bukan orang lain.
Sama seperti Kang Mus.
Semua saudara, keluarga.
Saudara dari mana?
Maksud Akang seperti saudara.
Kalau seperti saudara berarti bukan saudara.
Terserah kamu aja.
Bukan terserah Nining.
Udah berapa hari ini narik iurannya dihandle sendiri?
Kan lagi nggak ada orang.
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
Anggap aja semua bukan saudara.
Bukan anggap aja.
Semua memang bukan saudara.
Semua bukan saudara.
Semua bukan keluarga.
Tapi mereka semua ada hubungannya sama kerjaan Akang.
Terserah itu mah.
Bukan urusan Nining.
Nining taunya akang kerja pulang bawa ini.
Si rambut merah kampungan ke mana?
Iya, yang suka kurang ajar sama saya.
Dia udah nggak di sini, nggak bakal ke sini lagi.
Nanti mau makan siang di rumah nggak?
Mau dimasukin apa?
Gak usah dimasakin yang mewah-mewah.
Iya, Akang mau dimasakin apa?
Tumis genjer dipakein oncom, tempe goreng sama sambal terasi.
Yaudah, nanti Nining masak tumis genjer dipakein oncom, tempe, sambal, sama sop iga.
Taslim masih sakit.
Yang gara-gara dipukulin orang.
Luarnya sih enggak, mungkin luka dalam.
Mudah-mudahan cepat sembuh.
Maulah kupat tahunya.
Dada, rusuk sama pinggang masih sakit.
Saya mau balas dendam.
Kamu jangan bertindak gegabah.
Jangan bertindak sendiri.
Ini bukan persoalan biasa.
Ini permainan besar.
Ada apa, Mus?
Salah seorang bekas anak buah saya.
Dulu, waktu saya ngambil kerjaan seperti itu.
Tugas saya menekan.
Membuat orang merasa takut untuk bermain-main dengan kewajibannya.
Saya mengancam, tapi tidak pernah melakukan tindakan yang mencederai orang.
Kemarin bekas anak buah saya lepas kontrol.
Orang yang ditagih bikin dia marah.
terus dia ditangkap
Terus dia ditangkap polisi.
Kena pasal penganiayaan.
Terus saya urus dia.
Sekarang saya perlu bantuan Akang.
Kasih tahu saya.
Saya salah atau enggak.
Saya sudah pensiun.
Tapi masih ngurusin bekas anak buah saya.
Kamu sudah pensiun, kan?
Sudah meninggalkan bisnis lama kamu.
Orang-orang yang dulu anak buah kamu, sekarang jadi bekas anak buah kamu.
Tetap saudara, keluarga.
Seperti Kang Bahar.
Yang ketika sudah pensiun masih menganggap kamu sebagai anak dan adik.
Kamu menganggap Kang Bahar sebagai ayah, sebagai bapak dan kakak.
Seperti anak-anak Kang Bahar menganggap kamu sebagai bapak dan kakak.
Seperti kamu menganggap anak-anak Kang Bahar seperti anak dan adik.
Jaga dan bantu bekas anak buah kamu kalau mereka membutuhkan bantuan kamu.
Sebab mereka masih keluarga.
Seperti kamu masih menjaga keluarga Kang Bahar.
Dan orang-orang yang dianggap keluarga.
Keluarga oleh Kang Bahar.
Selama kamu tidak ikut campur atau balik lagi ke bisnis yang sudah kamu tinggal.
Bisnis yang juga sudah Kang Bahar tinggal sebelum dia meninggal.
Kamu baru datang marah-marah aja.
Gimana kerjaan kamu?
Ya beres atuh.
Terlepas dari bisnis kamu yang sekarang.
Biarpun kamu sudah tidak punya anak buah lagi.
Kamu masih pemimpin.
Itu yang Kang Bahar mau.
Sekarang belum waktunya makan siang.
Tapi saya sudah lapar.
Memangnya kamu nggak sarapan?
Belum makan nasi, baru kupat tahu.

maka kamu berhenti
Jangan pedas, cabenya.
Nanti siang jadi ke Leuwi Panjang.
Kalau belum, kenapa udah di sini?
Akang udah pulang?
Basa basi atuh, Kang.
Bahasa basinya bisa nggak yang lain?
Kok jawabnya langsung gak basa-basi?
Buat apa basa-basi?
Silakan jus stroberinya.
Emangnya kenapa kalau stroberi?
Aku mau makan sama temen.
Laki-laki atau perempuan?
Sudah keluar dari tahanan di kantor polisi.
Syukur kalau udah keluar mah.
Saya kemarin sempat kumpul sama teman-teman.
Kita semua prihatin.
Jupri, Iwan, Joni.
Merasa udah gak dianggap sama Prita.
Jangan curhat masalah perempuan dulu.
Saya lagi pusing sama masalah anak buah saya.
Saya juga sebenarnya lagi ada masalah sama Imas.
Imas udah sering makan kue gemblong.
Tapi baru tahu sekarang.
Terus bahan-bahannya apa.
Kenapa dikasih namanya Gemblong ya?
Barusan saya nelfon dik dik.
Maksudnya mau curhat.
Sebetulnya bukan curhat.
Saya lagi ada masalah sama Prita.
Perempuan yang lagi saya kejar.
Kemarin udah deket.
Saya sama dia udah dua kali pergi makan.
Tapi sekarang dia kayak jaga jarak sama saya.
Kamu minta saran dari saya?
Supaya saya dekat lagi sama Prita.
Aku hari ini bukan mau makan yang enak atau yang aku mau.
Tapi yang harganya bersahabat.
Saya juga lagi ada masalah.
Sama perempuan juga?
Kebetulan aja, John.
Saya sama, masih pendekatan.
Dia juga ngasih sambutan.
Kalau begitu mah bagus atuh Jup, bukan masalah.
Sebentar, John. Masalahnya bukan itu.
Saya nggak punya uang buat ngajak jalan dia.
Toko sepatu saya sepi terus.
Kalau saya lama nggak ngajak jalan.
Lama lama nanti diajak jalan sama orang lain.
Gak pergi sama pacar?
Aku nggak tahu namanya.
Bukan pacar, masih PDKT.
Gak pergi sama dia?
Dia sibuk bisnis.
Kalau jualan sepatu, bilang aja jualan sepatu.
Gak usah bilang sibuk bisnis.
Ih, Kak Uyan kok gitu?
Kayak ada masalah sama dia.
Maaf, aku gak ada maksud apa apa ke dia.
Cuma mau ngasih tahu kamu biar nggak pencitraan melulu.
Biarin aja atuh lah.
Tapi aku ada satu pertanyaan lagi.
Buat apa kamu punya pacar atau calon pacar?
Kalau pacar atau calon pacar kamu gak ada waktu buat kamu.
Aku paling gak suka sama pelajaran kesenian.
Apalagi kalau udah disuruh nyanyi.
Semua orang sebetulnya bisa nyanyi.
Buktinya aku enggak. Sebetulnya bisa.
Semua orang itu bisa nyanyi.
Cuma ada yang nyanyinya benar, ada yang enggak.
Ada yang merdu, ada yang enggak. Euis.
Ngasihnya jangan sambil marah dong.
Bagusnya sih ada yang latih.
Kalau latihan sendiri bisa nggak?
Kalau latihan sendiri, kita nggak ada yang ngasih tahu benar atau salah.
Kalau salah, nggak ada yang ngasih tahu gimana benernya.
Tapi kalau awalnya kamu mau nyoba sendiri, nggak apa-apa juga sih.
Kalau buat latihan, enaknya lagu apa ya?
Geulis ge antosan heula.
Ya udah, nanti aku coba latihan nyanyiin lagu itu sambil mandi.
Memangnya sekarang sudah siang?
Buat saya mah jam segini siang.
Saya bangun pagi-pagi benar sebelum azan subuh.
Habis sholat subuh saya berangkat ke sini.
Kang Gobang kelihatannya lagi sumpek, ada problem?
Bubun ada di jalur angkot?
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Kamu baru datang.
Ada urusan keluarga.
Perasaan saya, kamu sering ada urusan keluarga.
enggak boleh bos
nah apa yang kamu mau
ada urusan keluarga
Baik.
masih berdua ya
masih berdua ya
masih berdua ya
masih berdua ya
Sekarang mah kayaknya mau kalau diajak lagi kerja di sini.
Terus gimana, Kang Mus?
Kalau suami Ce Edo nganggur, berarti nggak kerja.
Saya butuh bantuan Akang.
Saya harus gimana ke teman teman?
Terutama ke Kang Gobang.
Banyak informasi masuk ke kuping saya.
Saya kadang-kadang nggak tahu mana yang fakta, mana yang fitnah.
Kadang-kadang benar atau salah itu bisa kita tahu sekarang.
Kadang-kadang baru kita tahu belakangan.
Saya takut salah.
Kapan mau ketemu saya?
Kapan Akang ada waktu buat saya?
Hari ini bisa?
Kalau kerjaan kamu, kerjaan saya sama sama udah selesai.
Kita ketemu di markas kecil.
Buat siapa, Teh?
Ngirim ke Kang Mus.
Kang Mus mau ke sini?
Kalau ngirim berarti dari sini ada yang ke sana.
Minta antar pacar kamu aja daripada kamu pakai angkot.
Biarin pakai angkot aja.
Kenapa nggak diantar aja?
Takut ganggu kerjanya.
Ngawal kamu kan termasuk kerjaan dia.
Gak usah, biar Imas pakai angkot aja, Teh.
Ya udah terserah.
Dewi nggak setuju saya jualan kerudung.
Saya dikira seperti kamu.
Dia ngeliat wajah kita mirip.
Maksudnya saya seperti kamu tergoda Diza.
Dewi mah orangnya emang gitu.
Ya nggak bisa dibiarin.
Gak usah dijelasin.
Mending kamu tanya.
Lebih baik mana?
Kamu jualan kerudung.
Atau balik lagi ke profesi lama.
Poni, Jesse, Ajeng, selamat siang.
Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat.
Tidak kurang suatu apa pun sehingga pada hari ini kalian dapat melaksanakan tugas pencopetan secara
Sama.
Dan bisa mendapatkan dompet dalam waktu yang sesingkat-singkatnya.
Kak Junaidi jadi mau ikut jualan kerudung.
Kita ini adalah individu yang sudah berkelompok.
Orang perorangan yang akan bekerja sebagai bagian dari sebuah tim.
Tim yang baik adalah tim yang
Solid dan kompak.
Kalau tim kita solid dan kompak.
Maka kita akan kuat dan kokoh.
Dalam istilah sederhananya,
Kita harus bersatu.
Bersatu kita teguh, bercerai.
Kalau perempuan akan menjadi janda.
Dan kalau itu laki-laki akan menjadi seperti saya.
Yang terakhir adalah kode.
Semoga kalian mengerti.
Kak Ubed, Kak Junaedi, sama Kak Fadli.
Masing-masing bawa 10 kerudung.
Yaudah, saya mau pulang dulu.
Mau diantar pakai motor?
Hati-hati di jalan.

untuk b santel
seseorang tidak punya

dengan bad takimu yah
namanya agradeku dilakukan oleh ldpp dan mnti

kang ada imas
Disuruh antar ini buat Kang Mus.
Tolong bikinin minum buat tamu satu.
Kenapa nggak minta antar dik dik?
Tamu yang sama Kang Mus.
Mirip saya waktu masih gadis.
Ceu Edo mah lebih mirip ini kali.
Imas mau udahan aja sama Dik Dik.
Dik dik suka sama yang lain.
Keponakan Kang Bakti.
Suami Teh Kinasi.

Kamu jadi jualan kerudung?
Bed, kayaknya Dewi marah sama saya.
Mungkin karena saya bantuin Diza jualan kerudung.
Ah, kamu mah gak ada yang pasti.
Tadi kayaknya Dewi marah.
Sekarang mungkin karena bantuin Dija.
Ya, sepertinya memang begitu.
Tuh, sekarang sepertinya.
Kamu mah serba nggak pasti.
Kayaknya, mungkin, sepertinya.
Itu semua nggak pasti.
Yang pasti mah seperti saya.
Sekarang saya masih galau.
Cemburu gara-gara tadi Dija diantar sama Padli.
Mudah-mudahan Padli niatnya murni.
Mau nganter Dija, gak ada maksud apa apa.
Bang, cepetan bang.
Udah dulu ya.
Ini yang lagi beli cilok protes.
Saya mau berangkat ke Leuwi Panjang.
Iya, Kang. Assalamualaikum.
Izin melaporkan, Pak.
Korban sudah kita temukan.
Bagus, silakan langsung diambil keterangan.
harus dibawa ke adunan
jadi mau langsung sekarang
harus dibawa ke adunan
Saudara kenal Devi?
Atau saudara tersangkut masalah hutang?
Tapi orang yang bernama Devi.
Yang menyuruh menggunakan jasa Firman Sahfitra.
Untuk menagih hutang pada saudara.
Dengan memberikan foto saudara.
Tapi nama saya bukan Makmur.
Terus saya juga nggak punya hutang.
Saya juga nggak kenal sama yang namanya Devi.
Bisa titip jual kicimpring?
Kamu mau ditahan lagi?
Katanya mau dipinta keterangan.
Kamu harus ke sana.
Kalau saya ditahan lagi gimana?
Saya takut ditahan lagi.
Kamu tanya sama Kang Mus.
Mau dipinta keterangan.
Saya takut ditahan lagi.
Daripada ditahan lagi.
Mending kabur aja.
Kamu jangan main-main sama alat negara.
Kamu dipanggil polisi.
Kamu harus berangkat.
Temenin atuh, Kang.
Saya ada urusan lain. Kata.
saya ada urusan lain

Berarti kamu harus berangkat.
Temenin saya atuh.
Kan yang dipanggil kamu, bukan saya.
Hati-hati di jalan.
Semua akhirnya harus pensiun.
Bisa karena tua atau karena mau menempuh jalan yang lain.
Bisnis yang dianggap lebih baik.
Bukan karena uangnya, tapi karena ini.
Gobang, Dik Dik, yang lainnya juga.
Cepat atau lambat, semua bakal pensiun.
Soal kenapa Gobang masih di terminal. Ini untuk menghindari perang.
Terminal, pasar, jalanan adalah tempat yang menghasilkan banyak uang.
Banyak orang dan banyak pihak yang terlibat di sana.
Banyak orang dan banyak pihak yang ingin memperebutkannya.
banyak orang yang ingin memperbutkannya
Saya, Komar, kamu, Joni, Iwan, Ujang, Jupri sudah pensiun.
Kita punya bisnis baru.
Bisnis yang tidak lebih bagus dari bisnis yang kita tinggal.
Kita merayap lagi, mandi keringet lagi.
Tapi hidup.
Kita lebih tenang.
Nggak seperti sekarang.
Terjadi di terminal.
Biarkan Gobang masih di terminal.
Itu amanah dari saya.
Jangan terpengaruh si Jamal sama kaki tangannya.
Dia sudah lama mengincar bisnis yang sudah saya tinggal.
Lihat ke depan.
Jangan menengok terus ke belakang.
Iya, Kang.
Terima kasih atas kerjasamanya.
Saya sudah peringatkan kamu.
Jangan permainkan Imas.
Karena dia sudah dianggap keluarga oleh keluarga Kang Bahar.
Itu artinya Imas dalam perlindungan saya.